Ketua Lembaga Anti Rasuah justru diduga melakukan tindak rasuah.
Apa kabar integritas dan juga kredibilitas Komisi Pemberantasan Korupsi?
Bagaimana catatan media dan juga analisanya terhadap sepak terjang Ketua KPK Firli Bahuri?
Saya akan bahas bersama dengan redaktur pelaksana cnnindonesia.com, Suryanto.
Selamat malam, Mas Suri.
Selamat malam, Caca.
Mas Suri, kasus dugaan pemerasan sudah naik ke penyidikan.
Walau memang belum ada penetapan tersangka.
Tapi setidaknya nih, dengan naiknya ke penyidikan itu artinya sudah ada dua alat bukti yang cukup.
Untuk memenuhi unsur pidana dalam kasus ini.
Tanggapannya nih Mas.
Sangat mengejutkan Caca ya.
Pertama, kalau memang kita lihat sejumlah peristiwa yang
Yang terjadi di rejim apa di
Periode sekarang, periode KPK sekarang.
Memang banyak kasus kasus yang diduga melibatkan sejumlah komisioner.
Misalnya kalau terkait Pak Firly Bahuri ini kan kita tahu sudah beberapa kali dilaporkan.
Di kasus dugaan pelanggaran etik seperti dulu ada.
yang menggunakan anggaran sampai delapan ratus juta lalu ya soal himne dan marshal

lalu soal themine dan mars kpk yang dari istri pak firli sendiri
lalu lalu juga waktu pak firli masih menjadi deputi saat itu
lalu juga waktu pak firli masih menjadi deputi saat itu

Waktu Pak Firli masih menjadi deputi itu.
Katanya pernah bertemu dengan sejumlah orang yang bermasalah.

serang fantasai karena pasang ldap terburuk
Yang paling kentara dulu itu yang sewa helikopter mewah.
Ini yang terbukti yang saat itu Pak Firly mendapat sanksi berupa teguran tertulis yang
Akhirnya dia meminta maaf gitu loh. Terus lalu ada kasus Lili Pintauli yang sudah
Mengundurkan diri, dia sempat terkena kasus etik juga yang heboh.
Juga dulu itu yang soal dia diduga menerima tiket MotoGP Mandalika gitu. Artinya dari
Runtutan ini sih kalau memang ada pelanggaran-pelanggaran ini bisa dibilang sudah.
Biasa dalam tanda kutip Caca ya, tapi ketika ini menyangkut kasus pemerasan yang mestinya.
Penyelewengan penyelewengan ini Pak Firly dan beberapa komisioner KPK menjadi garda terdepan.
Untuk menjadi penindaknya, justru mereka diduga terlibat, karena kita memang masih
Belum ada tersangka di kasus ini. Ini yang sangat mengejutkan, Caca. Pak.
Firly yang harusnya menjadi orang yang menindak dugaan dugaan penyelewengan yang diduga.
Melibatkan penyelenggara negara, sekarang malah justru diduga terlibat dalam.
Kasus-kasus yang bisa dibilang tiap hari menjadi makanan dia untuk mengusutnya. Jadi ya.
Masyarakat patut sangat terkejut dan terperangah gitu, karena mungkin dalam sejarah.
KPK tidak pernah ada tudingan atau laporan kasus yang melibatkan komisioner KPK terkait.
dugaan kasus yang justru yang setiap hari harus mereka urusi, bahkan harus mereka.
Tindak Caca. Jadi ya wajar jika masyarakat sangat terkejut dengan dugaan kasus ini.
Caca. Mas Suri, kasus ini naik ke penyidikan. Sebenarnya ini bukan kasus pertama. Kemarin kasus
Kasus dugaan dokumen di KPK, dokumen ini di Kementerian ESDM, ini juga katanya sudah naik ke penyidikan.
Ini berarti sudah kasus kedua yang melibatkan komisioner KPK yang naik ke penyidikan.
Tapi hingga saat ini juga nggak ada kabarnya.
Kasus yang saat ini bisa menjadi harapan, optimisme kah?
Atau bagaimana masyarakat harus memanage ekspektasi mereka? Tentu.
Tentu di kasus ini sedikit berbeda dengan kasus sebelumnya.
Yang pertama, kasus ini kan melibatkan mantan Menteri Pertanian.
Syahrul Yasin Limpo yang kemarin baru mengajukan surat pengunduran diri.
Artinya dia berkepentingan di kasus ini karena dia diduga terlibat sebagai pemberi.
Dan dia juga sudah diperiksa sebagai salah satu saksi bersama sejumlah orang dekatnya.
Di kasus ini besar harapan masyarakat bisa terungkap.
Polisi juga sudah memberikan jaminan bahwa kasus ini sudah masuk ke tahap penyidikan.
Yang seperti Caca bilang tadi, sudah ditemukan minimal dua alat bukti.
Sehingga naik kasus ini dari tahap penyelidikan ke penyidikan.
Mestinya karena melibatkan orang yang punya nama, sejumlah nama besar.
Kasus ini harusnya bisa dikawal sampai tuntas.
Kalau memang ada dugaan pelanggaran.
Harus dituntaskan dan harus dipertanggungjawabkan oleh orang orang yang melakukannya.
Apalagi diduga pelakunya melibatkan penyelenggara negara.
Yang memang setiap hari berkutat pada penuntasan kasus korupsi, Caca.
Dalam sisi hukumnya kita bisa optimis.
Kita akan memegang janji kepolisian untuk menuntaskan kasus hukumnya.
Kemudian dari sisi etik, beredar kan foto Firly dengan Syahrul di Desember 2020.
Diduga foto itu terkait dengan pemerasan tersebut.
Apakah kemudian ini sebenarnya bisa loh menjadi pintu masuk untuk mengevaluasi kepatutan.
Dan juga kasus etiknya Firly, dan bisa juga menjadi dasar lah setidaknya bagi Dewas maupun DPR.
Untuk melangkah lebih maju, Mas Uri?
Iya, di KPK sendiri kan memang ada sejumlah larangan.
Ada sejumlah kode etik yang tidak boleh dilanggar.
Oleh para pegawai, apalagi pimpinannya.
Salah satunya itu tidak boleh bertemu dengan orang orang yang berperkara.
Nah, tinggal kita menunggu hasil pemeriksaan Dewan Pengawas KPK, Caca.
Karena kemarin kalau nggak salah sudah ada yang melaporkan terkait foto ini ke Dewas KPK.
Dewas KPK dengan tersebarnya foto ini mestinya juga sudah lebih dulu jemput bola.
Untuk menyelidiki kasus ini, mencari tahu apakah foto itu benar, bukan rekayasa.
Lalu harus sebisa mungkin menggali informasi yang valid.
Meminta keterangan dari orang orang yang terlibat di dalamnya.
Apakah benar foto itu diambil saat kasus didugaan korupsi di Kementerian Pertanian sedang bergulir.
Artinya kalau memang foto itu diambil atau Firly bertemu dengan.
Syahrul Yassin Limpo saat kasus di Kementan sedang bergulir.
Ini akan memang ada indikasi kuat adanya pelanggaran.
Di sisi lain Firly harus bisa menjelaskan secara gamblang ke publik dan ke Dewas KPK.
Foto itu apakah asli atau tidak, kalau memang asli itu foto diambil di mana dan kapan.
Dalam konteks apa dia bertemu.
Karena kalau misalnya foto itu mungkin diambil, kita berandai-andai, Caca.
Foto itu misalnya diambil saat Firly dan Syahrul Yassin Limpo bertemu dalam konteks dalam.
Dalam posisi Firly sebagai Ketua KPK dan Syahrul Yasin Limpo sebagai Menteri Pertanian.
Tapi dalam saat KPK sedang tidak atau belum mengusut kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Mungkin itu bisa menjadi hal yang biasa dan bukan sebuah pelanggaran.
Tapi ketika KPK tengah menyelidiki kasus korupsi, dugaan kasus korupsi di Kementerian Pertanian.
Lalu Firly di periode penyelidikan atau di periode penyidikan itu bertemu dengan orang-orang yang berperkara.
Ini Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo, jelas ini sebuah pelanggaran yang harus ada sanksinya dari Dewas KPK terhadap Firli.
Kemudian ada juga suara yang meminta presiden untuk mengambil langkah terkait hal ini.
Entah memanggil Firly Bahuri. Namun sebenarnya bisa tidak Presiden melakukan hal itu?

Jikapun bisa, etis tidak presiden melakukan hal itu, Mas?
Kita harus melihat aturan undang-undangnya.
Kalau tidak salah dulu di periode-periode sebelumnya kan pernah waktu si.
Saya lupa di periode sebelumnya, Caca.
Satu memang ada belitan kasus yang melibatkan komisioner KPK.
Lalu melalui kepres presiden saat itu mengganti pimpinan KPK.
Sambil melakukan seleksi lagi.
Untuk pimpinan KPK yang lain.
Kita menunggu langkah selanjutnya.
Lalu apakah nanti juga kasus ini akan mempengaruhi tindak mempengaruhi proses penyidikan di KPK atau tidak?
Karena memang kalau memang pemerintah tidak turun tangan.
Lalu si kasus ini tetap bergulir, tentu ada konflik kepentingan.
Karena di sisi lain Kementerian Pertanian sedang diusut korupsinya.
Tapi di tingkat komisioner KPK sendiri.
Ada orang yang bermasalah karena ada dugaan pemerasan.
Artinya memang kalau memang pemerintah secara aturan tidak melanggar.
Lalu presiden punya kewenangan untuk bisa menonaktifkan pimpinan KPK.
Walaupun itu hanya sementara lalu sambil menunggu proses penyidikannya.
Karena untuk menghindari konflik kepentingan.
Menurut saya sangat sangat bagus karena biar penyidikan berjalan.
Berjalan profesional, tidak ada konflik kepentingan.
Karena kan posisi komisioner KPU itu sangat sangat strategis, Caca.
Ada asas kolektif kolegial yang artinya satu suara pimpinan di KPK itu sangat menentukan.
Dalam proses penyelidikan dan penyidikan.
Artinya ketika ada satu orang komisioner yang bermasalah, diduga bermasalah.
Dalam proses penyidikannya tentu ini sangat sangat bahaya.
Karena itu tadi bisa konflik kepentingan di dalamnya, Caca.
Ini sangat menarik.
Kita akan menunggu bagaimana langkah Presiden.
Karena seperti yang tadi sudah diutarakan oleh Mas Suri.
Bahwa ini bukan kasus pertama, banyak kasus dugaan lainnya.
Entah kasus hukum ataupun kasus etik.
Namun hingga saat ini sepertinya jabatan Firli, kursi Firli ini.
Tidak bergeming dari analisa media, dari catatan-catatan media.
Kenapa? Sebegitu kuatkah Firly?
Kita melihat flashback di periode sebelumnya saat.
Saat pimpinan KPK itu bermasalah pasti akan dilindungi.
Dalam tanda kutip oleh banyak pihak.
Misalnya NGO, media, aktivis anti korupsi gitu.
Ketika dulu bermasalah, KPK akan mulai digembosi.
Tapi berbeda dengan sekarang, Caca.
Ketika ada pimpinan KPK bermasalah, terkesan adem ayem saja, tidak ada pembelaan.
Dari sejumlah aktivis anti korupsi.
Karena memang ada dugaan ya KPK sekarang ini komisionernya sedikit bermasalah gitu loh.
Bahkan meminjam omongan koordinator masyarakat anti korupsi Boyamin Saiman.
Bahwa komisioner sekarang ini bisa dibilang periode terburuk.
Komisioner dengan periode terburuk karena yang selain banyak kasus etik di Dewas.
Lalu sekarang ditambah dengan kasus Pak Firly ini.
Tapi tidak ada niatan atau omongan mundur gitu, Caca.
Jadi ya memang patut dipertanyakan komisioner sekarang soal posisi Pak Firly kuat atau tidak.
Sebenarnya kan ini tergantung dengan pemerintah secara umum, Caca.
Karena bisa jadi kalau memang komisionernya merasa bermasalah.
Lalu misalnya mereka merasa ada konflik kepentingan di dalamnya.
Bisa saja mereka mengajukan pengunduran diri seperti contohnya Lili Pintauli Siregar.
Saat dia diduga menerima gratifikasi berupa tiket MotoGP.
Dia sebelum disidang oleh Dewas KPK sudah mengundurkan diri.
Tergantung dari posisi pemerintah sekarang, Caca. Mungkin ada kita perlu mendengar.
Presiden perlu mendengar desakan sejumlah publik yang meminta Pak Firly dinonaktifkan.
karena dalam mekanisme

Kan ketika ada satu orang mengundurkan diri.
Dulu ada sejumlah calon komisioner yang itu bisa diusulkan untuk bisa diangkat menjadi penggantinya, Caca.
Jadi bukan hal yang mustahil untuk komisioner KPK ini untuk bisa mengundurkan diri.
Atau mungkin bisa dinonaktifkan oleh Presiden Jokowi, Caca.
Sebagai pimpinan tertinggi lembaga anti rasuah ini memang sudah sepatutnya dan seyogianya.
Bersih, benar-benar bersih ya Mas, dari tindakan rasuah itu tersendiri.
Kita akan nanti bagaimana perkembangan kasus ini.
Terima kasih redaktur pelaksana cnnindonesia.com Suryanto telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia.